Seorang nenek terpaksa digendong karena kesulitan berjalan saat evakuasi warga Dusun Trono.
Desa Kerinjing, Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Warga desa harus dievakuasi karena berada di kawasan rawan bencana erupsi Gunung Merapi.
Pada Jumat pagi warga diungsikan ke desa penyangga yang sudah disiapkan.
Ada 3 desa di kawasan rawan bencana yang dievakuasi pemerintah Kabupaten Magelang.
Proses evakuasi memprioritaskan kaum rentan, ibu hamil, anak-anak, orang sakit, dan kaum difabel.
Dari data sementara BPBD Kabupaten Magelang, jumlah warga yang diungsikan sebanyak 199 jiwa dari dua desa.
Yakni Desa Paten dan Desa Krinjing.
Liangan. Bu, takut nggak, Bu? Ini kan Merapi statusnya naik terus.
Ya takut toh, Mas.
Ini bayinya anak keberapa, Bu?
13 hari ya.
Sementara itu, BPBD Daerah Istimewa Yogyakarta mulai memetakan sejumlah potensi resiko erupsi Merapi.
Salah satunya tentang ancaman terhadap sumber air di lereng selatan.
Jumat pagi, tim reaksi cepat melakukan survei di dua hulu sungai di sektor barat daya, yaitu Sungai Krasak dan Boyong.
Pemetaan dilakukan dalam jarak 3 km dari puncak Merapi.
Bila sumber air di kedua sungai ini terimbas erupsi Merapi.
Dikhawatirkan berdampak pada pasokan air ke sejumlah desa di Kecamatan Turi dan Pakem, Kabupaten Sleman.
Informasi awalnya memang kita fokus ada di barat daya.
Dan barat daya itu ada dua hulu sungai itu, Hulu Krasak dan Hulu Boyong.
Jadi kekhawatiran kita sebenarnya tanpa mengurangi kewaspadaan di tengah dan timur ya.
Gendol, Srunen, Kali Tengah.
Tapi Hulu Krasak.
Dan Hulu Boyong inilah yang akan menjadi fokus kita.
Hasil pantauan ini sudah disampaikan ke pemerintah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Untuk diantisipasi dan ditindaklanjuti.
Tim Liputan, CNN Indonesia.